Pelaksana tugas Gubernur DKI Djarot Saiful Hidayat mengharapkan dukungan dari warga DKI Jakarta.
Agar pelayanan bagi warga bisa berjalan dengan baik.
Seperti biasa, aktivitas pagi PLT Gubernur Djarot Saiful Hidayat Senin pagi dimulai.
Dengan menerima aduan warga Jakarta di Balai Kota.
Aktivitas ini dilakukan sejak Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama ditahan di Makobrimob pekan lalu.
Jarod mengubah sistem pengaduan warga dengan menyediakan 5 meja aduan.
Untuk mempercepat proses pelaporan.
Jarod meminta doa dari warga agar Ahok diberi kekuatan dan kesehatan.
Termasuk dukungan masyarakat demi pelayanan bagi warga yang lebih baik lagi.
Bersih, saya cuma minta dukungan doa saja ya, minta dukungan doa pada seluruh warga supaya yang pertama ya Pak Ahok diberikan kekuatan dan kesehatan ya. Yang kedua ya supaya tugas-tugas kita dalam melayani masyarakat bisa di backup penuh oleh masyarakat sehingga pelayanan bisa berjalan dengan baik.